Buah durian yang memiliki nama ilmiah Durio zibethinus punya banyak penggemar fanatik.
Meskipun sebagian orang tidak menyukai aromanya.
Dikenal dengan sebutan populer Raja Segala Buah atau King of Fruits.
Durian mudah ditemukan dijual di tepi jalan.
Di Jakarta, salah satunya adalah di kawasan Kalibata.
Buka 24 jam, 30 kios durian di sini menjajakan berbagai jenis durian lokal dan impor.
Cara menyantapnya juga bebas.
Salah satunya adalah mencampur daging buahnya ke dalam minuman kopi.
Menurut penggemarnya, rasa manis durian bercampur dengan pahitnya kopi hitam tanpa gula memberikan sensasi yang berbeda.
Alhamdulillah sangat enak.
Sangat enak. Dari dulu memang sering minum kopi pakai durian, Pak? Ya.
Tidak sering, tapi suka.
Nah, ya. Apa yang bikin enak makan durian pakai kopi? Ya.
Barangkali ya rasa duriannya lebih itu, kemudian dicelup dengan rasa kopi ya durian dengan kopi jadinya.
Yang bagi yang belum pernah merasakan, ya coba dirasakan dulu.
Baru mengatakan bahwa.
Durian dicampur kopi itu berbahaya.
Kalau saya udah sering dan beberapa kali dan makannya banyak.
Ya, sehat-sehat saja. Alhamdulillah. Alhamdulillah baru pertama kali dan sangat-sangat enak.
Berbahaya itu saya tidak tahu.
Karena saya juga ada coba ini, enak sekali.
Tetapi ada kabar yang beredar di tengah masyarakat.
Cara makan durian seperti ini bisa membahayakan kesehatan, bahkan mengakibatkan kematian.
Kabar ini ditepis oleh dokter spesialis gizi klinik Samuel Utoro.
Menurutnya, pandangan itu cuma mitos.
Bahkan Dr. Samuel menekankan, buah durian adalah buah yang kaya gizi dan bisa dikonsumsi bersamaan dengan kopi.
Asalkan jumlahnya tidak berlebihan.
Dan penikmatnya tidak memiliki riwayat penyakit jantung dan hipertensi.
Bagi mereka yang mengidap sakit jantung dan hipertensi, mengkonsumsi durian bersama kopi bisa menyebabkan stroke, bahkan kematian akibat tekanan darah yang melonjak.
Jadi gini, duren dengan kopi itu tidak membuat mengeluarkan racun yang dapat secara seketika menimbulkan kematian.
Tapi kopi kita.
Tahu kan mengandung kafein.
Kafein itu satu zat yang bersifat stimulan.
Stimulan itu merangsang, termasuk otot jantung.
Orang minum kopi, tekanan darahnya bisa naik.
Karena pompa jantungnya jadi lebih cepat.
Durennya sebenarnya buah yang sehat.
Tapi jangan makan durian yang terlalu matang.
Karena begitu dia terlalu matang, dia mengalami fermentasi kan.
Wangi itu dan fermentasi melepaskan namanya apa? Alkohol.
Walaupun sampai sekarang masih ini suatu perdebatan.
Duren itu apakah tinggi alkohol atau tidak?
Jadi sebaiknya makan durian itu jangan yang terlalu matang.
Bijak mengkonsumsi makanan dengan makan.
Secukupnya adalah kunci agar makanan yang kita konsumsi bisa memberikan manfaat baik bagi tubuh.
Nah, bagi Anda penyuka buah durian dan suka mengkonsumsi buah ini sambil minum kopi,
Ada hal yang harus Anda perhatikan karena memang ada mitosnya ya, Dit ya.
Betul, karena mitosnya ini menyebabkan kematian dan juga berbahaya.
Kalau Anda mengonsumsinya dengan berlebihan.
Nah, satu lagi yang harus diperhatikan adalah pastikan Anda tidak memiliki riwayat penyakit darah tinggi atau hipertensi.
Jadi kalau memang tidak ada riwayatnya, kemudian makannya cukup, makin nikmat.
Dan enak banget ya, Dit ya.
Kalau nggak.